Pasca gempa yang terjadi Jumat malam.
Indonesia merupakan salah satu negara yang rawan bencana alam.
Seperti gempa, tsunami, dan gunung meletus karena kondisi seismotektonik.
Namun Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB mengaku.
Kesulitan untuk mendeteksi dini potensi tsunami pasca gempa di selatan Jawa.
Hal ini dikarenakan buoy atau sistem pelampung yang diletakkan di tengah laut.
Untuk mendeteksi gelombang pasang dan tsunami tidak lagi berfungsi.
Indonesia punya 22 buoy, namun sejak 2012 semuanya tidak berfungsi.
Karena tidak adanya dana untuk perawatan.
Selama aktivasi pemberlakuan potensi tsunami, kita tidak tahu apa yang terjadi.
Karena kita tidak memiliki bui atau sensor-sensor yang berada di samudera.
Di sekitar wilayah perairan Indonesia yang mampu mendeteksi.
Tsunami memang terjadi yang kemudian bisa mengirimkan informasi.
Wilayah-wilayah mana yang akan diterjang tsunami dan kapan akan datangnya tsunami.
Sehingga semua menggunakan pemodelan, oleh karena itu pengamatan dilakukan manual.
Jadi kita punya banyak bui tapi atau pelampung tapi tidak lagi berfungsi.
Sehingga tidak bisa mendeteksi ancaman tsunami.
Pasca gempa yang terjadi Jumat malam, Sabtu siang Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Provinsi Jawa Barat.
Mencatat ada 8 kabupaten yang terkena dampak gempa akibat dari gempa yang terjadi pada Sabtu dini hari.
Sementara itu di Ciamis yang menjadi daerah yang mengalami paling banyak kerusakan.
Dengan jam 1 siang itu ada 8 kabupaten kota.
Tadi kalau jam 12 siang 6 kabupaten kota.
Sekarang 8 kabupaten kota, yaitu mulai dari Kota Banjar, Kota Tasik, Kabupaten Tasik, Kabupaten Sukabumi.
Kabupaten Garut, Kabupaten Ciamis, Kabupaten Pangandaran, ya, itu yang tercatat oleh kita.
Jumlah kerusakannya kurang lebih 433 rumah. Ya.
Total 433 rumah dan sementara ini Kabupaten Ciamis yang paling besar kerusakannya kurang lebih 188 rumah.
Gempa yang mengguncang daerah pesisir laut selatan Pulau Jawa menimbulkan kerusakan di Kabupaten Ciamis.
Pemerintah Kabupaten Ciamis menetapkan Ciamis dalam status tanggap darurat bencana.
Dua orang dinyatakan tewas akibat gempa dengan magnitud 6,9 yang melanda Kabupaten Ciamis.
Satu korban meninggal akibat tertimpa reruntuhan rumah di Kecamatan Sadananya.
Sementara itu di Kecamatan Sukahurip, ratusan rumah rusak berat dan ringan.
Warga RT 08 Desa Kertarahayu pun terpaksa harus mengungsi ke rumah sanak saudaranya.
Setelah rumah yang mereka huni rusak parah, rumah yang mereka tinggali tidak mampu menahan goncangan gempa.
Gempa yang terjadi Jumat malam mengguncang beberapa wilayah di Jawa Barat dan juga Jawa Tengah.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari Ciamis, Jawa Barat, kita sudah terhubung dengan rekan saya.
Ada Arta Bima di sana. Arta, bagaimana kondisi pasca gempa semalam dan apakah ada langkah-langkah serius dari masyarakat?
Ataupun pemerintah kabupaten setempat untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan?
Baik, Budi, selamat malam.
Ya, pasca terjadinya gempa, situasi di Ciamis cukup kondusif.
Artinya sejak pagi tadi ada rakor yang dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Saya pemerintah Kabupaten Ciamis dengan instansi terkait baik BMKG maupun BPBD daerah Ciamis.
Untuk menetapkan status tanggap darurat terkait bencana yang melanda di Kabupaten Ciamis ini.
Gempa juga melanda dan tersebar di 13 kecamatan dan 7 desa di Kabupaten Ciamis.
artinya gempa yang terjadi di ciamis ini
Yang melanda di Kabupaten Ciamis ini tersebar di beberapa titik, tidak terpusat pada satu titik besar saja.
Ini juga menjadi salah satu kendala bagi proses pendataan oleh BPBD Kabupaten Ciamis.
Untuk melakukan proses pemutakhiran data.
Tadi juga sempat terjadi hujan lebat, artinya dari sore tadi juga intensitas lebat dan cukup lama.
Juga ini mempengaruhi proses evakuasi maupun pendistribusian bantuan bagi warga yang terkena gempa ini.
Dan sejauh ini memang ada satu yang terkonfirmasi sebagai.
Korban meninggal dunia yaitu Hajar Dede usia 63 tahun dari warga Sukadana.
Dan satu lagi baru aja ada data baru masuk dari BPBD bahwa ada satu lagi warga meninggal di Kecamatan Purwadadi.
Meninggal karena shock akibat kaget dengan gempa yang terjadi semalam. Budi.
Apakah ada persiapan khusus, Arta, untuk bisa mengantisipasi terjadinya gempa susulan misalnya?
Atau hal-hal yang tidak diinginkan lagi?
Baik, setelah penetapan status tanggap darurat, artinya pemerintah Kabupaten Ciamis dalam 7 hari ke depan.
Akan berupaya untuk melakukan penanggulangan, difokuskan dalam merelokasi ataupun merehabilitasi rumah-rumah warga yang terkena gempa tersebut.
Di Kecamatan Sukadana misalnya ada satu rumah yang juga menjadi rata dengan tanah dan tidak bisa ditinggali. Ini artinya membuat
Petugas harus mengevakuasi korban.
Tersebut untuk tinggal di tempat yang lebih aman. Dan instruksi dari pemerintah Kabupaten Ciamis juga menghimbau agar warga untuk mengantisipasi agar terjadinya gempa susulan.
Untuk tidak kembali kepada rumah yang sudah rubuh ataupun tidak dapat lagi dihuni sementara ini, Budi.